Ya, memang ibadah puasa Ramadan di tahun ini terasa berbeda jika kita bandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Karena memang pandemi COVID-19 ini membuat sejumlah tradisi khas Ramadan seperti buka puasa bersama.
Hingga salat tarawih berjamaah di masjid pun sementara waktu harus ditiadakan dulu.
Iya, meskipun tidak dapat beribadah di masjid, namun masih banyak amalan yang dapat dilakukan di rumah.
Saat ini kami sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan Ustadz Zacky Mirza.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustadz.
ya assalamualaikum ustadz
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Iya, langsung deh nih ya. Ini kan udah jalan hari ke-8 Ustadz.
Tapi hati rasanya tuh kayak aduh, berasa ada yang kurang.
Ada yang hilang, nggak ke masjid taraweh atau ya nggak bisa buka puasa bersama di sana.
Gimana ya Ustadznya, anjurannya seperti apa nih Ustadz? Benar.
Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman.
Ternyata memang pandemi COVID-19 ini selain banyak menasehati kita semua sebagai manusia yang lemah,
Pandemi COVID-19 juga banyak merubah pola kehidupan, termasuk pola ibadah kita.
Bayangin Ramadan tahun ini pola ibadah kita beda banget dari tahun-tahun sebelumnya.
Seperti yang sudah Mbak sampaikan tadi.
Bagaimana segala aktivitas kita harus dilakukan di rumah, termasuk ibadah.
Di antaranya taraweh, kemudian iktikaf, tadarus, dan lain sebagainya.
Yang perlu dicatat pertama adalah perihal sholat taraweh. Memang di zaman baginda Rasulullah SAW, pada beberapa malam pertama Rasulullah melaksanakannya di masjid.
Tapi pada malam-malam berikutnya.
Para sahabat, umat mulai berdatangan dan ikut berjamaah dengan Rasulullah.
Nah, ada sebuah kekhawatiran di dalam diri Rasulullah.
Takut taraweh ini dianggap menjadi sholat wajib.
Maka pada akhirnya pada taraweh-taraweh berikutnya Rasulullah lebih memilih untuk sholat taraweh di rumah.
Nah, artinya ini jadi satu rujukan dan alasan bahwa salat tarawih di rumah pun pernah dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW.
Kemudian untuk iktikaf dan tadarus yang selama ini kita lakukan di masjid.
Kalau dalam keadaan yang normal, maka insya Allah Allah akan lipat gandakan pahalanya.
Tapi justru dengan keadaan yang seperti ini, di saat kita punya kewajiban untuk memutuskan mata rantai penyebaran COVID-19.
Justru akan menjadi pahala yang berlipat-lipat di saat kita melakukannya di rumah saja.
Oke.
Dan perlu diingat.
Bahwa skala ini bukan hanya di Indonesia ya.
Bahkan di Saudi, di Mesir, beberapa negara Islam lainnya pun melakukan kebijakan yang sama.
Dan sebagai muslim yang baik, sebagai warga negara juga yang baik, perlu dicatat bahwa keberadaan kita di rumah itu nggak boleh bikin mati gaya.
Nggak boleh bikin mati kreasi, kita harus tetap produktif.
Bagaimana supaya lebih bermanfaat.
Justru dengan di rumah untuk masyarakat dan umat.
Saya sempat lihat ada satu video yang viral bagaimana seorang ibu-ibu dia berkreasi dengan menggantungkan sembako-sembakonya di pintu pagar.
Ya, itu sempat viral.
Ini bisa jadi satu contoh, ternyata kita nggak mati gaya buat berbuat kebaikan.
Kemudian bagaimana dengan i'tikaf?
Iktikaf di rumah adalah satu hal yang pada intinya kita berdiam diri.
Untuk lebih banyak mengevaluasi kesalahan dan khilaf yang sering kita lakukan.
Jadi untuk masalah iktikaf ketika di rumah saja bisa tidak akan jadi masalah.
Dan justru seperti yang saya sampaikan, pahalanya dilipat gandakan.
Tapi hati-hati dengan ketika kita justru memaksa diri untuk tetap beribadah di masjid.
Kenapa? Bisa jadi dengan keadaan seperti ini, kekhawatiran saya yang kita dapat bukan.
Pahala.
Itu dosa, apalagi ada salah seorang yang terinfeksi dan dia nggak tahu.
Itu memaksa diri untuk sholat di masjid.
Justru akhirnya menularkan orang lain. Orang lain. Nah.
Justru ibadahnya itu menjadi dosa.
Menjadi dosa jariah, harusnya jadi amal jariah, malah jadi dosa jariah.
Karena ada satu kaidah usul fiqh yang mengatakan.
Ad-daruratu tubihul mahzurat.
Keadaan darurat itu membolehkan untuk melakukan apa yang selama ini terlarang.
Misalnya, kan jauh lebih baik kalau iktikaf kita, tadarus kita di masjid.
Tapi dengan keadaan seperti ini.
Maka hal yang bisa kita lakukan adalah dengan mengoptimalkan segala ibadah kita.
Dan ini jadi kesempatan sebenarnya untuk lebih bareng-bareng sama keluarga.
Ustadz, tapi kalau misalnya ada anggapan bahwa kita harus senantiasa.
Kan memang masjid ini harus senantiasa kita makmurkan gitu ya Ustadz ya.
Tapi dalam kondisi kita harus menjaga physical distancing, social distancing ini.
Bagaimana sebenarnya cara kita agar kita bisa tetap memakmurkan masjid?
Tapi tetap kita juga tetap menjaga jarak, tetap harus mengikuti protokol yang sudah ada itu gitu.
Artinya saya tetap melihat, apalagi sekarang nggak tahu kenapa ya.
Mungkin karena orang terlalu bosan, terlalu jenuh gitu ya di rumah.
Saya kemarin sempat harus keluar mau nggak mau karena ada live juga.
Saya lihat kok orang makin rame, sore di mana-mana macet gitu ya.
Ya entah beberapa pertimbangan mereka mungkin karena mungkin di rumah juga.
Jadi nggak bisa cari nafkah dan lain sebagainya.
Nah, tapi yang pasti ketika ada perbedaan pendapat, terutama di kalangan orang muslim.
Ah, masjid kan harus dimakmurkan, justru nggak boleh kosong gitu loh.
Nah, hal seperti ini.
Tetap harus didekati secara baik oleh pihak yang terkait ya.
Supaya diberi pengertian, diberi penjelasan yang lebih jelas.
Jangan sampai ada permusuhan.
Udah situasinya kayak gini, kita nambahin masalah itu nggak baik.
Justru di sinilah Allah sedang menguji kebersamaan kita.
Apakah kita lolos atau tidak, nah itu dilihat dari bagaimana kita mensikapi perbedaan-perbedaan yang ada.
Sebagai contoh, di beberapa tempat masih banyak orang yang melaksanakan sholat Jumat.
Padahal sesuai arahan dari MUI bahkan sholat Jumat sudah harus dilakukan di rumah masing-masing.
Bahkan di Masjid Istiqlal pun, Masjid Nasional juga sudah tidak dilakukan sholat Jumat saat ini.
Baik, baik, baik.
Perlu ada pendekatan secara baik lah gitu.
Baik, pada intinya.
Ya itu tadi.
Dalam pandemi seperti saat ini nampaknya bukan hanya lapar, haus, nafsu, amarah, emosi segala macam.
Tapi juga nafsu untuk pergi ke masjid ataupun keluar rumah melakukan hal-hal yang tidak begitu penting.
Iya, betul banget.
Baik, terima kasih Ustadz, waktunya terbatas banget.
Tapi banyak sekali informasi yang sudah kami dapatkan ya.
Mudah-mudahan pemirsa juga mendapatkan inti dari apa yang dilakukan di rumah bisa meningkatkan amal ibadah di bulan Ramadan.
Ya baik, terima kasih Ustadz.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.